Wah, ada tamu istimewa rupanya.
Kalian pasti mau ambil ini kan?
Paling bagus lagi pasti.
Saya tuh datang ke sini cuma mau ngebalikin sweaternya Pandu kok.
Bukan mau uang.
Nih, denger ya.
Calon suami saya itu adalah laki-laki yang gentleman.
Jadi apa pun janji yang udah dia ucapkan, pasti dia tepati.
Ya walaupun kalian nggak menyelesaikan.
tapi kalau kalian mau ngebalikin sweaternya
kalau kalian mau ngebalikin sweaternya
tapi kalau kalian mau ngebalikin sweaternya
Gak mungkin gak ada yang tahu.
Gak ada petunjuk apa yang bisa nunjukin di mana itu si Pandu?
gak ada apa apa
ini yang kita inginkan
Kenapa Pandu melihat foto-foto masa kecilnya ya?
Apa mungkin Pandu ada di sana ya?
Papa tidak terbukti korupsi.
Papanya Cinta bukan koruptor.
Iya, memang papa tidak korupsi kan?
Wah, tau gak sih?
Pandu itu kelakuannya aneh banget di sini.
Masa si Pandu ngerjain mama sama aku sih?
Dia tuh pura-pura jadi hantu gitu.
Belum lagi Dinda, masa dia diajak ke genteng sih?
Dia kan anak kecil.
Aja kan kelakuannya.
Ngebahayain orang tau gak?
Aku tuh gak suka sama dia.
Aku pengen dia pergi dari rumah ini.
Aduh, Pa, Mama ini jadi bingung deh, Pa.
Gimana ya kalau si Pandu itu diusir?
Kita nggak dapat uang 1 miliar dong, Pak.
Duh, Mah, please deh lupain 1 miliar.
Aku tuh gak suka sama dia.
Udah deh, Pa, please usir dia aja.
Aku gak suka sama dia.

lu bisa turunkan juga
Dari mana coba aku bisa tahu kalau kamu ada di sini?
Ngilang terus kerjanya.
Buktinya kamu udah tahu sekarang aku di mana.
Ya untungnya itu aku nemuin foto-foto kecil kamu ada di kantor.
Dan untungnya lagi aku tuh pinter bisa nemuin kamu ada di sini.
Enggak gini deh ya.
Lagian aku tuh kenapa sih? Hah?
Emang kamu mau apa dibilang security?
Jadi wajar dong kalau aku pengen tahu kamu ada di mana, kamu ke mana, kamu sama siapa.
Gak jadi kawin sama kamu.
Karena sebentar lagi aku bakal bertunangan.
Sama seseorang yang aku cinta.
Cinta tuh anak dari pemilik rumah ini.
Kamu sadar gak sih apa yang kamu bilang?
Kamu sadar apa yang bakal terjadi?
Kamu bakal kehilangan kekuasaan atas perusahaan yang kamu pimpin sekarang.
Karena perusahaan itu adalah perusahaan milik keluarga aku.
Gue ini bukan tunangan lo.
Jadi jangan jadiin gue alibi untuk ngehindar.
Ya, tapi perjanjiannya batal loh.
Dan uang 1 miliar.
Apa-apalah.
Kalian udah mengembalikan nostalgia gue.
Oh, gue seneng banget hari ini.
Makasih ya Allah.
Gue seneng banget hari ini.
Pertama nih ya.
Hari ini tuh kasus bokap gue selesai.
Bokap gue tuh bebas dari tuntutan.
Dan lo tau kan itu artinya apa?
Artinya bokap gue bukan koruptor.
Ah, bokap gue bukan koruptor.
Wah, dengerin ya lo semua ya.
Bokap gue bukan koruptor.
Iya.
Yang kedua lo harus tahu ya, gue lebih seneng.
Yang kedua gue lebih seneng ya.
Yang kedua itu Pandu pergi dari rumah gue.
Dan gak ada lagi manusia yang nyebelin di rumah gue.
Lo tau kan, gue seneng banget itu gak akan ada lagi orang yang kekanak-kanakan.
Gak akan ada lagi momen-momen yang nyebelin dari hidup gue.
Gue juga ikut seneng.
Kak, dengerin gue.
Tapi gue sedih sih.
Gue kasian sama bokap gue.
Dia kan pengen banget duit itu.

dengan kekuatan bibi doe datanglah
Datanglah.

Ditipu.

mbak nih sih
bisa ketemu sama pandu
Menurut kamu balikin jangan?
Besar juga ya.
Pandu pasti. Maaf ya, Mbak, saya tuh datang ke sini.
Cuma mau ngebalikin sweaternya Pandu kok, bukan mau uang.
Nih, denger ya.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
Jadi apa pun janji yang udah dia ucapkan, pasti dia tepati.
Ya walaupun kalian nggak menyelesaikan dengan baik.
Nih, ini uang 1 miliar.
Buat kami uang 1 miliar ini nggak ada apa-apanya.
Tapi buat kalian, tentu uang 1 miliar itu uang yang jumlah yang sangat banyak.
Tapi bukan saya kok yang mau merencana itu.
Pandu sendiri yang merencanakan itu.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
Jangan mimpi kamu.
Dan dia gak bakalan mungkin tertarik sama perempuan kampungan kayak kamu.
Udah mending kita pulang aja deh.
Perasaan gue udah gak enak nih.